Fasilitas yang ditawarkan dalam program tabungan rumah atau Tapera.
Yakni pembiayaan kepemilikan rumah pertama.
Atau pembiayaan rumah pertama di atas tanah pribadi.
Lalu juga ada pembiayaan perbaikan atau renovasi rumah.
Dan terakhir, iuran ini sebagai tabungan purna kerja.
Yang dapat diambil jika peserta telah memasuki usia 58 tahun.
Aturan perubahan berlaku sejak diundangkan.
Namun pasal jadwal pemberlakuan tidak diubah pada peraturan sebelumnya.
Yang berbunyi pemberi kerja mendaftarkan pekerjanya kepada BP Tapera.
Sejak tanggal berlakunya peraturan pemerintah atau tahun 2000.
PP nomor 21 tahun 2024 besaran simpanan peserta sebesar 3% dari gaji.
Atau upah untuk peserta pekerja dan penghasilan untuk pekerja mandiri.
Besaran simpanan untuk peserta pekerja ditanggung bersama oleh pemberi kerja sebesar
Sedangkan besaran simpanan pekerja mandiri ditanggung sendiri oleh pekerja mandiri.